Saudara, memasuki hari kelima pencarian korban kapal motor Yue Jaya 2 yang tenggelam.
Usai dihantam gelombang tinggi di perairan Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan membuahkan hasil.
Tim SAR gabungan terdiri dari Basarnas, BPBD, Tagana, TNI Polri, serta dibantu oleh sejumlah warga.
Menemukan satu korban dalam kondisi meninggal dunia di pesisir pantai bagian barat Pulau Kayuan.
Di Kecamatan Takabonerate, Kabupaten Kepulauan Selayar, Provinsi Sulawesi Selatan.
Jenazah korban ditemukan tak jauh dari permukiman warga Desa Batang pada pukul 6 pagi tadi pada waktu setempat.
Korban bernama Ahmad Ilham Holis, pria berusia 21 tahun, warga Pekalongan, Jawa Tengah.
Sebelumnya, Saudara, kapal motor Yue Jaya 2 tenggelam usai dihantam gelombang tinggi saat cuaca buruk di perairan Kepulauan Selayar.
Kapal yang berlayar dari Penjaringan Jakarta Utara dengan rute Lombok Nusa Tenggara Barat itu bermuatan 35 orang. Hindi kasi nang lain naglalang.
Orang ditemukan selamat, 3 meninggal dunia dan 20 lainnya hingga kini masih hilang.
Oleh jurnalis Kompas TV, Afriansa Lahia dari Bulukumba, Sulawesi Selatan.
Selamat siang Afriansyah, bagaimana rencana pencarian korban pada hari ini dan titik-titik mana saja yang menjadi fokus pencarian tim SAR?
Untuk hari ini, tim Basarnas tetap melakukan pencarian terhadap 20 korban kapal UN Jaya 2.
Yang di mana kejadian itu terjadi pada tanggal 9 hari Sabtu di perairan Kepulauan Selayar.
Nah, saat ini tim SAR gabungan yang terdiri dari Basarnas, Tagana, BPBD Selayar, TNI Polri maupun dibantu oleh masyarakat setempat dan maupun pemerintah setempat.
Saat ini mereka masih melakukan pencarian terhadap 20 korban itu.
Pihak SAR gabungan mengalami kendala pada pukul 10 lewat 45 menit.
Hasil konfirmasi kami dengan pihak SAR gabungan yang berada di Pulau Jampea.
Saat ini kondisi cuaca di Pulau Jampea ini sangat ekstrim.
Angin kencang karena akibat angin barat.
Nah, pada fokus pencarian terhadap 20
Korban ini itu tetap dibagi menjadi tiga bagian.
Di mana fokus pencarian KN Kamanjaya itu berada dari Pulau Jampea.
Berdasarkan informasi dua korban yang ikut serta melakukan pencarian berdasarkan informasi dua korban ini.
Di mana rekan mereka yang sempat dinyatakan hilang.
Ardiansyah, selain kondisi cuaca yang tadi Anda sampaikan, apa saja kendala lain yang ditemui oleh petugas dalam pencarian korban yang masih hilang ini?
Baik, untuk saat ini kondisi cuaca yang terjadi di Kepulauan Selayar saat ini cuaca sedang ekstrim.
Nah, pada saat ini posisi KM Kamajaya sedang mencari tempat.